Aneka makanan kemasan kaleng siap saji diproduksi massal untuk keperluan pengungsi gempa dan tsunami di Palu, Donggala, dan Sigi.
Produksi yang dilakukan di Probolinggo, Jawa Timur ini nantinya disalurkan melalui Badan Nasional Penanggulangan Bencana, Kementerian Sosial hingga Badan atau Yayasan Kemanusiaan.
Aneka makanan kemasan kaleng diproduksi secara massal di perusahaan pengalengan makanan di Desa Banjarsari, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Sejak terjadinya bencana alam gempa Lombok hingga bencana di Sulawesi Tengah, perusahaan ini memproduksi massal makanan kemasan kaleng siap saji.
Bahkan, Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB hingga Kementerian Sosial memesan ratusan ton makanan siap saji untuk pengungsi.
Beberapa jenis makanan siap saji kemasan kaleng yang diproduksi untuk pengungsi ini di antaranya nasi goreng, rendang, kornet, sosis, jamur, hingga aneka sayur.
Kita sudah memproduksi.
Yang sudah lewat 100 ton ya dari daging gitu.
Jenis masakan daging itu, yang 100 ton.
Sejauh ini sudah 2 kontainer dari total 5 kontainer makanan kaleng sudah dikirim ke Sulawesi Tengah.
Memang secara konsisten 5 tahun terakhir sudah membantu BNPB dan beberapa lembaga pemerintah.
Pada saat ini alhamdulillah sudah ada beberapa kontainer yang kita kirim untuk membantu.
Warga negara kita yang ada di Indonesia yang di Palu dan Donggala yang mengalami bencana alam.
Baik dari sisi bentuknya sarden, kornet atau beberapa makanan siap saji yang sudah dikirimkan ke sana.
Diharapkan pengungsi bencana alam mendapat jatah makanan dengan asupan gizi yang baik.